Presiden Joko Widodo menyetujui rencana pembentukan unit kerja Presiden khusus untuk pemantapan ideologi Pancasila.
Rencananya lembaga ini berkoordinasi langsung dengan Presiden.
Seberapa urgenkah pembentukan lembaga ini?
Bagaimana mekanisme kinerjanya nanti?
Dan tentu saja pertanyaan adalah hasil atau output yang real seperti apakah dari lembaga seperti ini.
Kami mengulasnya malam hari ini dan bertanya langsung kepada inisiator yang juga menjadi tim perumus, tim penggagas, Yudi Latif.
Selamat malam, Bang Yudi.
Kita masih menunggu satu narasumber lagi, tapi saya langsung mulai dengan inisiatornya.
Awalnya apa nih kemudian kok tiba tiba bicara soal pemantapan ideologi Pancasila?
Kita bicara soal pemantapan ideologi dulu ya.
Artinya selama ini nggak mantap dong berarti ideologi ini dijalankan di republik ini.
Ya, itu memang mestinya kan ideologi ini business as usual.
Selama republik ini ada, maka republik ini harus punya konsepsi yang terus permanen.
Nah, selama ini mungkin karena kita merasa.
Problematik kita itu ada pada soal ekonomi dan lainnya, pembangunan terkesan hanya memperhatikan aspek-aspek material fisik.
Oh, pembangunan fisik.
Iya, dalam 17 tahun terakhir reformasi kan nyaris pembelajaran nilai-nilai Pancasila itu bahkan dari kurikulum pembelajaran pun tidak ada.
Tiba-tiba kesenjangan antara pembangunan fisik dan pembangunan nilai itu mulai terasa sekarang. dampaknya sudah terasa
seperti apa misalnya
Jadi ada berbagai gejolak, kesalahpahaman.
Orang tidak saling percaya siapa pun.
Isi sosial media, apa pun.
Kita tidak percaya pada siapa pun.
Setiap orang berlomba mengkhianati sesama negaranya.
Jadi paling kepercayaan rakyat pada pemerintah, rakyat dengan sama rakyat juga terjadi.
Ya, dan kalau ini bisa dibiarkan terus saya kira.
Apa pun capaian pembangunan fisik ini bisa dijatuhkan oleh culture, hambatan hambatan kultural itu.
Ibaratnya gini, dalam iringan kereta berkuda, kecepatan larinya kuda itu tidak ditentukan oleh kuda yang larinya paling cepat.
Tapi justru oleh kuda yang paling lambat.
Dan menurut indikator yang dilahirkan oleh Lemhanas, oleh survei nasional BPS.
Di dalam 10 tahun terakhir dari Ipolexos Budhankamnas itu, indikator yang paling terus merosot, tidak pernah naik-naik itu indikator ideologi.
Bahkan survei terakhir.
BPS yang belum dirilis nih, tapi saya juga ikut merumuskan, memberi saran atas indikatornya.
Dari 100 orang, paling tidak sekarang 30 orang Indonesia itu tidak bisa secara hafal menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Banyak yang tidak lagi hafal sila-sila Pancasila.
Itu indikator yang sangat Ada survei semacam itu.
Survei survei seperti itu.
Jadi ini confirm ya bahwa apa yang diukur berdasarkan survei dan realitas kita sekarang.
Ketegangan ketegangan di ruang publik ya, itu menunjukkan ada problem yang serius di dalam nation building kita.
Oke, katakanlah ada problem tentang soal bagaimana Pancasila belum secara mantap sampai sekarang setelah 17 tahun reformasi bahkan.
Itu diaplikasikan oleh baik oleh pemimpin kita, baik oleh seluruh masyarakat kita.
Dengan munculnya ketidakpercayaan antar masyarakat, ketidakpercayaan masyarakat dengan pemerintah.
Kemudian saling curiga dan begitu hate speech begitu banyak dan lain sebagainya.
Tetapi apakah ada khawatiran akan ada
Ideologi ideologi lain yang berusaha masuk ke dalam republik ini melalui berbagai peristiwa begitu terakhir ini.
Iya, pada landscape global kita juga tahu memang sekarang kan kekerasan komunal, ya, terorisme, ya, itu sebenarnya itu terjadi di mana-mana.
Bahkan di Amerika Serikat juga gejala hate crime ini bangkit. Di Eropa, Timur Tengah dan lain-lain.
Karena ya saya bilang globalisasi ini kan melahirkan dua hal.
Pertama adalah semakin meluasnya kesenjangan sosial, ini gejala yang sifatnya umum, bahkan termasuk Amerika sendiri, kesenjangannya lebar.
Kedua, ketika kesenjangan sosial terjadi, kita juga mengalami distorsi komunikatif gitu.
Bahwa ruang-ruang publik ini tidak memungkinkan kita untuk biasa dialog di dalam situasi keadaban, situasi hikmat kebijaksanaan.
Tapi semuanya akibat tata nilai ini mulai disubordinasikan oleh rasional instrumental, kapitalisme dan lain-lain.
Jadi kita juga tidak biasa menyelesaikan, terlatih lagi menyelesaikan masalah-masalah duduk bareng melalui satu kelapangan konsensus.
Tapi semuanya hanya siapa mengalahkan siapa, siapa politisi siapa.
Itu akibatnya kesenjangan sosial di satu sisi dan robeknya tenunan-tenunan komunikasi antar budaya, antar masyarakat.
Itu membuat mudah sekali masuk pada gelombang amuk yang pada tingkat yang lebih tinggi melahirkan pada situasi yang ngeri.
Seperti di Aleppo dan lain-lain.
Jika semangatnya memang bagus, tetapi masalahnya ketika bicara Pancasila ini secara real begitu ya.
Ketika orang mungkin membaca judul kita pada malam hari ini, pemantapan ideologi Pancasila.
Wah, jangan-jangan seperti zaman Orde Baru lagi, penataran P4 dan lain sebagainya.
Maksudnya bagaimana hal ini bisa real, bisa nanti diaplikasikan, kinerjanya seperti apa, dan tidak menjadi slogan-slogan lagi.
Apalagi kemudian lembaganya seolah olah sudah mulai ada kecurigaan begitu ya.
Kalau boleh memakai kata curiga.
Kecurigaan bahwa jangan jangan ini hanya sebuah lembaga yang untuk menguras uang APBN lagi.
Nah, realnya seperti apa nanti Bang Yudi akan bisa jelaskan.
Kita juga nanti akan lihat dari perspektif lain dari peneliti senior dari LIPI, Siti Zuhro.
Setelah jeda berikut tetaplah bersama kami.
Kita sudah dengarkan semangat bagaimana rencana tadi untuk membentuk unit kerja presiden bidang pemantapan ideologi Pancasila.
Ada dasar-dasar yang dijelaskan oleh Bung Yudi Latif tadi soal bagaimana nilai-nilai tentang kepancasilaan keindonesiaan yang semakin luntur.
Sehingga muncul beberapa peristiwa terakhir, mungkin saja seperti itu ya.
Tapi saya ingin lihat bagaimana perspektif dari Mbak Wiwi Siti Zuhro, akademisi ilmu politik dan peneliti senior dari LIPI.
saya biasa manggilnya mbak wiwi selamat malam mbak wiwi terima kasih sudah hadir ya
Selamat malam, Mas.
Mbak Wiwi, mungkin apa perspektif Anda menilai ketika ada rencana pembentukan unit kerja Presiden pemantapan ideologi Pancasila?
Iya, kita harapkan ini bukan sekedar semacam apa ya, romantisme.
Akan Pancasila.
Jadi romantisme kita terhadap.
Nilai-nilai Pancasila. Tapi lebih dari itu, Pancasila memang is a must.
Jadi satu keniscayaan yang kita harus pahami, kita amalkan dan kita tentu gitu konsisten untuk terus menerus mengamalkan.
Tapi kondisinya memang urgent tidak, Mbak? Bentuk sampai unit kerja presiden.
Sangat urgent ya? Bukan membentuk unitnya yang urgent. Yang kita harus amalkan itu yang urgent.
Oke. Selama ini kita sudah. pemantapan ideologi Pancasila
Punya P4, BP7.
Dan kita bersepakat untuk dihapuskan. Mengapa dihapuskan? Kan itu pertanyaannya.
Jadi menurut saya itikat ini jangan sampai mengulang gitu ya.
Apa yang sudah kita pernah miliki bertahun tahun di bawah Orde Baru waktu itu.
Lalu kita semacam bosan gitu ya dengan Pancasila.
Sehingga seolah olah dengan gerakan reformasi yang berhasil seperti itu, kita tidak butuh lagi Pancasila.
PP 7 dihapus, P4 tidak perlu lagi.
akhirnya kita tercerah berdari akar kita
Tercerabut dari akar kita sendiri.
Kita mulai memiliki pemimpin pemimpin atau penguasa penguasa yang tidak berkarakter Pancasila.
Justru tidak berkarakter Pancasila padahal program itu bertahun-tahun dijadikan ini ya.
Nah, apa yang harus dihindari, Mbak?
Apa yang salah?
Apa yang salah?
Pertanyaan kita adalah apa yang salah dengan BP 7 dan P 4?
Berarti ada yang salah.
Karena ternyata itu hanya normatif gitu ya.
Dicekokin kita dengan nilai nilai Pancasila yang normatif seperti itu.
Tanpa ada keharusan untuk mengamalkan.
Memahami, berkontemplasi tentang nilai-nilai itu, menyatu dengan diri kita, lalu kita amalkan.
Dan menurut saya memang selama ini adalah yang absen yaitu contoh teladan.
Keteladanan dari seorang penguasa, pemimpin gitu ya.
Itu yang nggak ada, kering sekali.
Sehingga kepada siapa masyarakat harus mengacu gitu ya.
Ini loh nilai-nilai Pancasila. Manusia Indonesia harus menjadi seorang manusia.
Yang utuh, Pancasilais utuh dan sebagainya.
Tapi kita tidak tahu, normatif semuanya.
Mulai sila pertama sampai sila kelima.
Harus kita refleksikan dari day to day kehidupan kita.
Nah, ini yang blunder menurut saya.
Oleh karena itu sekarang niatannya apa?
Kalau niatannya hanya membentuk kembali lalu menganggap ini semacam proyek gitu kan.
Proyek itu harus digarisbawahi.

Musibah.
Musibah gitu.
Oleh karena itu ini bukan sekedar sebagai proyek atau.
Akan tingkat kementerian tadi kata Pak Luhut Binsar Panjaitan ya.
Kita tidak terpukau dengan tingkat apa pun gitu ya.
Mau dinaikkan ke tingkat apa pun.
Kalau ternyata tidak berdampak positif apa pun ya terhadap perilaku tutur kata dari para katakan pemimpin kita.
Jadi Anda akan mempertanyakan mekanisme kayak apa dan outputnya yang real bagaimana begitu ya? Iya.
Kita target-target dan dampaknya itu ada enggak jaminan akan positif?
Kalau tidak untuk apa?
Bung Yudi, bisa Anda jawab?
Kira-kira apa nanti seperti apa?
Karena kan kita tahu di area Orde Baru juga.
Mungkin dalam tulisan Anda juga mengkritisi bahwa di era Orde Baru Pancasila memang menjadi program-program yang sangat rutin.
Yang sangat dari tahun ke tahun, penataran sampai tingkat sekolah-sekolah juga.
Tapi ternyata tidak ada hasilnya begitu.
Nah, apa yang Anda ambil maknanya ketika apa yang harus dihindari?
Apa yang harus dilakukan?
Mekanisme seperti apa?
Dan kalau tidak salah pesan presiden ini tidak hanya menjadi slogan, tidak hanya kemudian menjadi dari atas ke bawah saja.
Tapi juga benar benar bisa diterapkan.
Tidak menjadi sekedar proyek kata Mbak Wiwi tadi, bagaimana?
De facto sebenarnya sosialisasi Pancasila ini kan sudah terjadi belakangan.
Ada namanya sosialisasi empat pilar di MPR.
Juga ada sekarang revolusi mental.
Ada program bela negara.
Sebenarnya ini kan banyak program.
Tapi program-program ini tadi justru tidak terstruktur secara sistematik ya.
Dia juga tidak punya pendalaman kan, hanya berhenti di permukaan.
Oleh karena itu, ketimbang sumber daya yang begitu banyak ini kurang bermanfaat, kurang efektif.
Maka kemudian perlu ada semacam kitchen.
Jadi lembaga ini semacam kitchen saja.
Jadi tidak ngambil kewenangan-kewenangan institusi yang sudah ada.
Jadi nanti yang mengeksekusinya sebenarnya institusi KLKL yang ada, kementerian dan lembaga.
Ini fungsinya hanya mengkoordinasikan dan macam memberi resep bumbu-bumbu yang untuk nanti dijalankan oleh KL-KL yang ada.
Jadi pertama, jadi unit ini nanti mengkoordinasikan seluruh program-program terkait yang ada di KLKL.
Supaya lebih fokusnya jelas, bahannya jelas, terstruktur, tidak tumpang tindih, tidak berhenti di permukaan.
Karena ini sumber daya banyak sekali. Itu pertama.
Kedua, badan ini juga harus melakukan satu terobosan di dalam cara pendekatan terhadap sosialisasi Pancasila.
Terutama kalau itu dimensinya pengajaran.
Ya. Kita nanti akan bekerja sama dengan Kemendikbud, Kemendikti, Kemenag ya, untuk karena sekarang ada Lintas.
Kementerian berarti ya?
Ada kesadaran dari Kemendikbud misalnya untuk menjadikan PMP sebagai pelajaran lagi.
Tapi masalahnya ketika Pancasila dijadikan mata pelajaran lagi, apakah bahan bahannya masih sama seperti dulu kan gitu.
Nah, kalau ini dilepas begitu saja, kita tahu biasanya kebanyakan berhenti di proyek buku.
Tapi.
Tidak ada sesuatu yang serius.
Kita harus menyiapkan konten materi mulai dari PAUD, TK, dalam bentuk-bentuk yang sepenuhnya sesuai dengan generasi XYZ ini.
Dalam bentuk-bentuk seperti mungkin komik-komik, konten-konten YouTube, konten-konten viral-viral media.
artinya akan bisa masuk benar benar masuk
Multimedia sesuai dengan alam kesadaran sekarang dan sesuai dengan tingkat-tingkat taraf perkembangan anak-anak itu.
Jadi nanti kita yang kitchennya, dapurnya kita yang mengolah konten itu, nanti tentu saja bekerja sama dengan Kemendikbud, Kemendikti, dan Kemenag.
Hasil pengolahan kita nanti monggo kementerian itu mereproduksi.
Jadi ini tidak akan tumpang tindih dengan Kementerian Koordinator Pembangunan Manusia Kebudayaan?
Tidak sama sekali, tidak sama sekali.
Jadi kita betul-betul namanya kitchen unit, mengolah bahan terutama materi-materi yang diperlukan untuk didiseminasikan oleh KL-KL yang sudah ada itu.
Kedua, kita juga ingin supaya sosialisasi Pancasila.
Ini kalau dulu kan hanya berpusat pada negara. Negara yang hanya mengambil inisiatif, negara menatar gitu ya.
Sekarang kita dipenting adalah jejaring, terutama dengan komunitas masyarakat.
Jadi sekarang kan banyak juga concern-concern yang sama terjadi di masyarakat.
Nah, masalahnya bergerak sporadis sendiri-sendiri, tidak ada konektivitas satu sama lain.
Nah, nanti unit ini akan menjaring, akan bekerja sama dengan elemen elemen yang ada di masyarakat.
Untuk menggerakkan.
Proses-proses sosialisasi Pancasila di berbagai bidang kehidupan itu.
Kedua, itu namanya bidang hubungan antar lembaga dan jaringan ya.
Kemudian kita juga nanti ada namanya satu bidang yang membawahi soal soal komunikasi dan sosialisasi.
Di mana kita jauh nggak tahu Pak Jokowi sudah mulai ngambil keputusan tahun lalu 1 Juni ditetapkan sebagai hari. Ya.
Lahir Pancasila. Pancasila.
Misalnya apa itu berhenti hanya sekedar seremoni belaka kan.
Ini harus jadi momentum untuk menggerakkan gerakan hidup kebajikan hidup Pancasila itu.
Kita harus mengisi itu sekaligus juga mengatasi kontroversi yang ada karena penetapan itu masih banyak yang tidak sepenuhnya plong gitu.
Kita harus mencari satu konsensus, jadi nanti peringatan itu 1 Juni sampai 18 Agustus satu tarikan nafas.
Kita isi dengan berbagai.
Ekspresi kebajikan Pancasila, multicultural festival lah, atau berbagai hal bagaimana praksis Pancasila dijalankan dalam berbentuk praktek-praktek kehidupan.
Gambaran Anda seperti apa sih nanti kira kira misalnya target Anda lah paling tidak sebelum kita nanti menagih outputnya apa.
Tentu saja kan sekarang masih kita kan masih akan menggodok ini begitu. Anda kan masih akan menggodok ini.
Gambaran Anda targetnya seperti apa?
Misalnya bagaimana seseorang, orang per orang ataupun mungkin lembaga.
Per lembaga akan bisa mengaplikasikan sila pertama tentang ketuhanan yang Maha Esa.
Tidak lagi pada ideologi tertentu misalnya.
Bagaimana mengaplikasikan kemanusiaan yang adil dan beradab itu.
Mengaplikasikan secara real tentang persatuan Indonesia.
Bagaimana tentang musyawarah itu benar-benar menjadi musyawarah yang perwakilan sesuai sila 4.
Dan keadilan yang benar benar keadilan sosial.
Itu nanti gambarnya seperti apa? Oh, ternyata UKP hasilnya adalah ini gitu. Gambarannya seperti apa?
Iya, jadi termasuk di unit ini nanti ada satu.
Deputi yang di bidang pengkajian dan penyediaan materi.
Nah, deputi ini nanti akan mengkaji misalnya produk-produk perundang-undangan bertentangan dengan Pancasila atau tidak.
Produk-produk kebijakan yang bertentangan dengan Pancasila atau tidak.
Termasuk juga mengevaluasi berbagai program yang misalnya yang apakah program-program itu ada yang mengarah kepada propur, mengatasi kesenjangan atau tidak.
Jadi dengan evaluasi seperti itu bisa memberikan satu gambaran bahwa apakah nilai-nilai Pancasila itu sudah dieksekusi di dalam berbagai kementerian secara proper atau tidak.
Nah, itu misalnya. Terus kita juga nanti ada satu unit yang sifatnya advokasi.
Ya, advokasi ini bertugas melakukan deteksi dini kalau ada konflik-konflik di akar rumput.
Karena kalau ada masalah-masalah seperti Gereja Yasmin misalnya, kalau berlarut-larut susah nanganinya.
Tapi kalau itu begitu ada masalah lalu dideteksi oleh tim advokasi ini.
Mungkin kita bisa menyelesaikan masalah lebih dini lewat proses proses musyawarah.
Itu ada perannya juga secara kasus kasus per kasus itu nanti ini ada begitu ya.
Tapi kan gambarannya nanti kalau soal intoleran ini hanya sepertinya hanya menitik beratkan pada sila satu soal ketuhanan begitu kan.
Tapi kan juga misalnya yang propur tadi itu menarik soal keadilan sosial.
Iya, soal penggusuran, soal apa-apa. Jadi kan Pancasila dimensinya tidak berhenti pada sila ketuhanan.
Hanya ketuhanan saja ya.
Kadang-kadang kita bias ke sana juga.
Soal soal keadilan, soal soal sekarang itu kesenjangan sosial yang lebar.
Nanti kita harus cari satu formula bagaimana supaya orang-orang konglomerat yang menguasai jutaan hektar tanah juga.
Bisa kita pertemukan dengan komunitas komunitas lokal supaya lebih berpikir.
Ini penting menjadi catatan karena selama ini kalau mungkin bisa dikritisi bahwa aspek yang dilihat soal toleransi itu seolah olah hanya melanggar Pancasila.
Padahal yang dilihat hanya sila satu.
Tapi bagaimana dengan sila lima keadilan sosial?
Itu kadang-kadang mesti agak miss.
Tapi begini, saya ingin tanya Mbak Siti Zuhro secara dari perspektif politik.
Kalau dilihat beberapa waktu terakhir ini sepertinya pemerintah sangat concern dengan hal ini.
Rencana membentuk Satgas Pencegahan Tindakan Intoleran, rencana merevisi Undang-Undang Ormas, begitu kan. Kemudian sekarang juga yang terbaru adalah membentuk unit kerja tentang pemantapan ideologi Pancasila.
Sepertinya ini inline begitu.
menurut mbak siti kira kira apa sih yang dikalahin
Apa sih yang dikhawatirkan oleh pemerintah saat ini?
Benarkah ingin memantapkan ideologi Pancasila?
Atau jangan-jangan ini hanya menjadi cover, kan boleh kan kita bertanya.
Menjadi semacam apa namanya hanya bungkus saja begitu.
Tadinya kan kelihatan bahwa ini akan diletakkan setingkat lembaga di kepresidenan.
Jadi kita ini kan sudah gemuk loh.
Kementeriannya Pak Jokowi ini gemuk sekali.
Jadi nggak jadi kabinet kurus lagi.
Yang merger, ada yang dipecah-pecah gitu ya dan sebagainya.
Itu menunjukkan bahwa sebenarnya secara kementerian kelembagaan sudah sangat gemuk.
Mestinya di era otonomi daerah seperti sekarang ini di kementerian di pusat itu ramping.
Karena urusan-urusan sudah di daerah.
Iya, itu penyakit menurut saya sudah lama kita usulkan seperti itu, tapi susah untuk dieksekusi.
Nah sekarang yang namanya UKP PPI.

Rencananya juga akan menjadi satu lembaga tersendiri dan ini tentu butuh dana.
Terus nanti sebagai satu lembaga baru ya pasti butuh SDM SDM dan itu tidak tertutup kemungkinan juga dari PNS PNS ya masuk di situ.
Yang kita pertanyakan adalah apakah ini nanti hanya menambah beban APBN kita, satu.
Yang kedua, bagaimana cara kerja dan siapa yang mengawasi.
Siapa yang mengawasi lembaga.
Organisasinya seperti mengawasi ya.
Tadi Kang Yudi mengatakan bahwa lembaga ini akan melakukan tidak sekedar kitchen, tapi juga sebagai driving force, trigger gitu ya.
Agar program-program yang diformulasikan sebagai satu integrated program ya, dengan kementerian lembaga terkait, dengan kampus, bahkan dengan mungkin sekolah-sekolah dan sebagainya itu.

Ini kan sampai ke bawah gitu.
Sementara tidak punya kaki kan.
Jadi dia akan mengandalkan kerjasama gitu, koordinasi, sinergi dengan kementerian lembaga terkait untuk sampai turun ke bawah.
Karena mana mungkin kita melaksanakan Pancasila hanya untuk di nasional, kan tidak.
Sampai ke daerah-daerah ini ya.
Yang menurut saya yang paling utama bukan lagi kita membangun sekedar lembaga.
Lembaganya saja, lembaga.
Ini lembaga untuk betul-betul menggodok tentang nilai-nilai Pancasila yang akan di.
Tapi menurut saya kita ini kan kering dengan contoh-contoh tadi itu.
Apakah mampu Kang Yudi sekarang memaksa semua pemimpin penguasa kita dari nasional sampai ke bawah, dia menjadi role model.
Role model terlebih dulu.
Iya, role model teladan bagi rakyat yang ingin meneladani gitu loh.
Ini loh sosok yang Pancasila tadi itu.
Nilai-nilai Pancasila itu.
Tutur kata dan perilaku.
Udah ada ukuran ininya bisa dilihat secara gamblang.
Secara ketuhanan yang Maha Esa.
Apakah yang bersangkutan memang merefleksikan itu.
Secara kemanusiaan yang adil dan beradab.
Apakah tutur itu kan.
Keadapan itu ada tidak dalam kebijakan kebijakannya.
Sebagai seorang kepala daerah.
Sebagai seorang kepala negara.
Jadi menurut saya mempertanyakan itu dulu.
Kalau itu tidak bisa.
Diikat sebagai simpul.
Saya melihat Kang Yudi sebagai simpul.
Untuk menggerakkan ini gitu ya.
Di bumi pertiwi ini.
Menurut saya akan gagal total.
Kita ngomong pahitnya aja, Kang Yudi.
Karena memang harus melihat yang buruk dulu agar bisa.
Jangan masyarakat saja dicekokin gitu kan. Sampai.
Sampai udah kayak apa kekenyangan.
Tapi lalu tidak bisa dia melaksanakan karena.
Ternyata tidak ada contoh sama sekali.
Itu kita bahas role model.
Sekarang sulit nggak menemukan role model seperti itu?
Kalau bicara presiden kan pasti tingkat satu kan.
Bagaimana kepala kepala daerah yang lain itu.
Memang sulit tidak?
nanti kita akan lihat lebih lanjut ya
Harus break terlebih dahulu, tetaplah di CNN.
Beberapa saat lalu.
Kapolri bersama Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia.
Menggelar jumpa pers terkait antisipasi ekses negatif.
Pasca keluarnya fatwa MUI tentang larangan penggunaan atribut Natal.
Dan untuk menyegarkan kembali materi konferensi pers tadi,
Kita bergabung dengan koresponden Femi Afriyadi.
Di rumah dinas Kapolri.
Selamat malam, Femi.
Jadi apa saja yang menjadi inti pertemuan antara Kapolri
Dan Ketua MUI tadi?
Ya, selamat malam Indra.
Yang menjadi inti pertemuan antara Kapolri.
Dengan Ketua MUI Maruf Amin.
Adalah mengenai bagaimana sosialisasi fatwa MUI nomor 56 tahun 2016.
Yang dikeluarkan pada tanggal 14 Desember 2016 lalu.
Terkait dengan penggunaan atribut non muslim.
Khususnya pada perayaan Natal.
Yang akan menjelang nanti.
Dan yang tadi.
Cukup ditegaskan dari kedua belah pihak.
Adalah bagaimana sosialisasi dari fatwa ini.
Yang kemudian dalam waktu kurun waktu 6 hari ini.
Menjadi salah tafsir.
Dan menimbulkan ekses negatif di tengah masyarakat.
Jika kita merujuk kepada beberapa kejadian.
Setelah fatwa ini dikeluarkan.
Ada beberapa kota di Indonesia.
Yang justru mengartikan.
Dan menjadikan fatwa ini sebagai rujukan.
Untuk menjadikan ini arahan Kamtibmas begitu.
Aksi-aksi seperti sweeping.
Ataupun juga sosialisasi yang tidak seharusnya.
Ataupun juga yang bersifat intimidatif.
Dilakukan oleh sejumlah ormas.
Dan inilah yang tadi ditegaskan kembali.
Oleh kedua belah pihak.
Antara MUI dan juga Kapolri.
Bahwa fatwa tersebut.
Bukan merupakan rujukan hukum positif.
Yang berlaku di negara Indonesia sendiri.
Ini hanya berupa himbauan.
Ataupun juga anjuran dan ajakan kepada umat muslim.
Untuk tidak menggunakan atribut atribut.
Yang bernuansa Natal begitu.
Nah, yang perlu digarisbawahi.
Atribut-atribut ini adalah.
Yang melekat di badan orang tersebut.
Artinya ini berupa pakaian.
Ataupun juga seperti topi begitu, Indra.
Ini yang menjadi catatan.
Dan menjadi garis besar.
himbauan dari fatwa itu sendiri.
Sementara untuk ornamen-ornamen lain.
Seperti pohon Natal yang dipajang.
Di lobi sebuah pusat perbelanjaan.
Atau di lobi sebuah kafe.
Ini tidak menjadi sasaran.
Dari imbauan fatwa yang dikeluarkan MUI tersebut.
Inilah yang kemudian ditegaskan kembali.
Bahwa atribut atribut yang disebutkan.
Adalah terkait dengan hal hal yang tadi saya sebutkan.
Jadi ini bukan berarti menyamaratakan.
Atau mengeneralisir semua ornamen ornamen Natal tersebut.
Digunakan oleh umat muslim.
Dan dinyatakan haram oleh MUI.
Baik, terima kasih Femi Afriyadi.
Laporkan langsung dari rumah dinas Kapolri.
Baik, ini akhir-akhir ini.
Memang kemudian beredar semacam sweeping ormas.
Lalu kemudian apa yang dilakukan ormas.
Ketika membubarkan sebuah ibadah di Bandung begitu.
Ini kita tidak bicara soal tindak pidananya.
Tapi soal gejalanya.
Apakah ini juga yang mendasari?
Bahwa apakah memang ormas-ormas kita ini.
Sekarang sudah mulai.
Kalau mengutip tulisan Anda.
Kehilangan keindonesiaan itu.
Ya, jadi problemnya bukan hanya di ormas.
Tapi problemnya juga ada di aparatur negara.
Aparatur negara ya.
Aparatur negara tidak tegak lurus.
Dan prinsip prinsip Pancasila.
Jadi kalau kita bicara Pancasila.
Jangan dipikir hanya diarahkan pedangnya.
Kepada masyarakat aja.
Tapi juga seberapa konsisten para penyelenggara negara itu.
Menjalankan nilai-nilai Pancasila.
Oleh karena itu.
Nanti di dalam lembaga ini.
Yang kita evaluasi bukan hanya.
Soal apa yang terjadi di masyarakat.
Tapi juga perilaku aparatur negara sendiri.
Dan termasuk kita ngasih rekomendasi rekomendasi.
Jangan aparatur negara ini.
Bertindak seperti ragu di dalam.
Padahal kalau bicara soal.
Pedoman tentang Pancasila dan lain sebagainya kan.
Bukannya aparatur negara ini yang paling banyak dicekoki selama ini.
Entah itu TNI.
Entah itu kepolisian.
Ya, belum tentu ya.
Belum tentu dalam arti.
Konsistensi terhadap prinsip prinsip penegakan negara hukum ini kan.
Masih kelihatan ambigu gitu.
Jelas message-nya di pembukaan yang 145.
Pokok pikiran keempat mengatakan.
Negara berdasarkan ketuhanan yang Maha Esa.
Berdasar kemanusiaan yang adil dan beradab.
Mewajibkan para penyelenggara negara.
Untuk menjunjung cita-cita kemanusiaan.
Dan cita-cita moral rakyat yang luhur.
Jadi yang pertama-tama harus menjiwai.
Menghayati, mengamalkan Pancasila itu.
Pada penyelenggara negara.
Karena para penyelenggara negara inilah tadi pusat teladan masyarakat.
Dalam sejarah kita dari dulu.
Kalau pusat teladan ini.
Biasanya kerusuhan-kerusuhan terjadi.
Ini di wilayah pinggiran.
Karena ada distrust.
Kalau distrust terhadap otoritas.
Melahirkan distrust sesama warga dan lain-lain.
Jadi dalam pendekatan baru ini.
Pancasila itu harus bisa.
Bukan diorganisasikan negara.
Harus bisa mengatasi di atas.
Jadi dia menjadi bercermin siapa saja.
Baik itu penyelenggara negara.
Nah, tentu dalam hal ini juga.
Kita memang melihat kenyataan kenyataan seperti ini.
Karena aparatur negara juga tidak tegas.
Melahirkan keberanian pada elemen elemen masyarakat.
Untuk mengambil tindakan sendiri sendiri.
Ini tentu karena dikasih hati.
Artinya dalam hal ini bukan berarti negara itu harus kejam.
Tapi sejauh itu memang.
Tindakan yang perlu diambil. Iya.
Melanggar hukum itu jangan ragu gitu.
Karena kalau keraguan menegakkan hukum.
Akan memberi presiden.
Kekuatan-kekuatan yang melanggar hukum.
Akan semakin berani memaksakan.
Nah, terkait dengan pokok pikiran keempat.
Seperti yang Anda tadi sebutkan begitu.
Dan kemudian terkait dengan pertanyaan Mbak Wiwi soal role model.
Artinya ini apakah yang menjadi sasaran utama?
Ketika unit kerja Presiden pemantapan ideologi Pancasila ini.
Akan menjadi sasaran utama dari UKP ini.
Unit kerja ini.
Untuk mantapkan dulu ideologi ideologi.
Dan bagaimana para tokoh tokoh kepala daerah.
Maupun kepala pemerintahan.
Lebih mantap dulu begitu.
Dalam soal ideologi.
Ya, jadi selain saluran-saluran formal yang sudah ada.
Seperti edukasi, business as usual.
Fokus kita terutama justru pada.
Pada wilayah-wilayah yang belum bisa.
Dijangkau oleh institusi institusi negara yang sudah ada.
Misalnya justru sekarang.
Itu sebelum naik jadi anggota dewan.
Dia harus dapat pembekalan dulu.
Wawasan Pancasila dan kebangsaan ini.
Pendekatan baru, bukan hanya sekedar.
Hafalan seperti itu.
Wilayah operasinya ini kan terhadap institusi di bawah pemerintahan.
Nah, ketika anggota DPR belum dilantik.
Menjadi anggota dewan.
Dia masih ada di bawah otoritas sekjen.
Quote unquote lah pokoknya semacam begitu.
Mereka datang sebagai anggota dewan.
Tidak dengan kepala kosong.
Karena banyak kan orang yang tidak.
itu bukan anggota dewan ya
Ya, tidak sepenuhnya.
Orang yang sudah lama mengalami keterlibatan dalam problem publik kan.
Ada orang orang baru yang tiba tiba.
Jadi paling tidak punya wawasan dasar dulu lah.
Supaya produk-produk perundangan yang Saya
Mencoba untuk mengejar agar bisa bagaimana lebih real.
Ini mungkin bisa juga sebuah diskusi ya.
Kalau misalnya begini.
Contohlah kemudian ada seorang kepala daerah.
Kemudian dalam seluruh kebijakannya ternyata merugikan.
Masyarakat kecil misalnya.
Apakah UKP itu nanti bisa kemudian memberikan rekomendasi penilaian?
Atau apa yang lebih real?
Untuk kemudian ya nilainya kurang bagus lah sebagai kepala daerah.
Jadi ada output yang real, misalnya ternyata dia dalam sisi ini oke bagus.
Tapi dalam sisi yang lain ada kurang nilai Pancasilanya.
Dalam sila kesekian dia kurang bisa menerapkan misalnya.
Mungkin nggak secara.
Jadi ada ukuran jadi masuk dalam penilaian kinerja.
Ataupun seperti raport begitu misalnya.
Assessment itu bisa terjadi.
Karena sebenarnya kan udah ada beberapa indeks juga yang melihat itu.
Ada indeks demokrasi, ada indeks macam-macam.
Indeks-indeks ini kan bisa juga dipakai untuk mengukur kinerja.
Pemerintahan daerah dan lain-lain.
Kita cuma nanti mengolah seluruh indeks indeks ini.
Dan memberikan masukan pada otoritas otoritas terkait.
Karena sekarang ini problematiknya kan DPR, gubernur.
Kepala daerah tingkat dua.
Berada dalam logika politik.
Yang tidak sepenuhnya bisa dikendalikan oleh Jakarta.
Jadi juga tidak begitu mudah.
Melalui Kementerian Dalam Negeri menjadi catatan penilaian.
Paling tidak kan perda-perda dan lain-lain itu ada kewenangan Kemendagri untuk.
Untuk membatalkan dan lain lain itu ada.
Untuk birokrasi ada KASN.
Kalau gambarannya, Mbak.
Ini gimana nanti supaya bisa orang menilai atau mengukur kinerja UKP ini bagus atau tidak?
Tapi bukan soal fokus ke UKP ini bagus.
Tetapi bisa juga ternyata oh ada hasilnya nih.
Wakil rakyat saya di DPR.
Bagaimana kepala daerah saya.
Bagaimana gubernur saya dan lain sebagainya.
Itu bisa menjadi ternyata.
Ya akhirnya dampaknya benar benar real secara kasat mata.
Iya, di tataran birokrasi pemerintahan ada yang disebut dengan KASN.
Komite Aparatur Sipil Negara.
Baru di penghujung pemerintahan Pak SBY waktu itu dibentuk gitu ya. Lah.
KASN ini yang memberikan evaluasi terhadap katakan gitu para pejabat pejabat.
Dalam hal ini bisa bekerja sama dengan nanti katakan kalau Kang Yudi sudah menjadi pejabat baru gitu ya.
KPPPI kan gitu.
Oh, jadi udah gambaran pejabatnya UKP ini.
Pejabat baru.
Mas Yudi Latif ya.
Jadi mungkin itu untuk birokrasi.
Jadi dalam pemerintahan atau birokrasi itu kan ada etika pemerintahan, Mas.
Nah, ini yang sering dilanggar ini masalahnya.
Jadi tidak beretika dia.
Termasuk ada kepala.
Masalahnya kalau ada pelanggaran itu tuh hukumannya apa sih, jelas nggak sih?
Itu kan dievaluasi.
Ternyata ada disampaikan kepada dari KASN tadi, Komite Aparatur Sipil Negara, setelah meninjau langsung dan sebagainya.
Ada tour of duty yang tidak benar gitu.
Ada pemberhentian kepada pejabat pejabat dikatakan di satu pemerintahan daerah dan sebagainya.
Itu diketahui dan sebagainya.
Tapi kewenangan untuk mengeksekusi itu yang kurang gitu ya.
Jadi ada saja kekurangan dari yang diberikan oleh kepada institusi baru atau lembaga baru itu.
Nah, ini supaya tidak terjadi nanti di lembaganya Kang Yudi.
Menurut saya sebagai satu lembaga baru yang dealing dengan yang apa ya istilahnya itu.
Dealing itu yang berkaitan dengan hal hal yang sifatnya nilai nilai.
Pancasila ini kan sumber dari segala sumber nilai-nilai.
Konstitusi kita sumber dari segala sumber hukum.
Nah, pertanyaan, kita punya tiga cabang kekuasaan, yaitu eksekutif, legislatif, dan yudikatif.
Apakah nanti Kang Yudi itu menyapu.
Atau katakan menyentuh seluruh cabang kekuasaan.
Atau hanya ke pemerintahan aja?
Menurut saya ya harus semuanya.
Iya, karena cabang kekuasaan penegak hukum.
Yudikatif, eksekutif, legislatif tadi sudah disebutkan.
Jadi menurut saya mereka ini termasuk juga pejabat pejabat publik yang subject to gitu ya terhadap bagaimana pelaksanaan Pancasila ini.
Jadi implementasi dari Pancasila itu sendiri.
Sebab yang lalu lalu kita itu sebetulnya sudah kayaknya boring gitu.
Bosan dengan dicekokin Pancasila melalui radio, melalui televisi. Tetapi
tetapi ternyata tidak ada hasilnya ya
Iya, tidak terinternalisasi, tidak terlembagakan dalam kehidupan seharian kita.
Karena apa? Seolah olah kita dibohongin, masyarakat itu merasa dibohongin.
Ini menarik, tidak terintegrasi.
Iya, tidak terlembagakan nilai-nilai tadi itu dalam kehidupan kita.
Bahwa saya wajib untuk.
Tetap menjunjung tinggi sila pertama.
Berarti saya tentu punya toleransi tentang itu.
Yang kedua, dalam kehidupan bernegara saya juga menjunjung tinggi kemanusiaan yang adil dan beradab.
Keadapan dalam kehidupan berpolitik kan gitu.
Itu semua ditabrak.
Persatuan Indonesia susah.
Kenapa? Distrust tadi itu.
Kita sudah berhasil membangun distrust, bukan trust building.
Berhasil membangun distrust, ngeri banget nih ya.
Jadi saling tidak percaya, saling mencermati.
Saling menghormati, saling katakan mendengarkan, saling.
Berhasil membangun distrust tadi juga ada peran dari keringnya role model yang bisa.
Antara lain dan sistem multi partai banyak.
Yang lalu kita tersekat sekat dalam kepentingan kepentingan.
Yang menghasilkan fragmentasi kekuatan, fragmentasi kepentingan, fragmentasi di masyarakat, fragmentasi di kekuatan politik.
Jadi menurut saya kita tidak cukup cekatan, tangkas, cerdas untuk mengantisipasi itu semua.
Mendeteksi itu semua.
Sementara seolah olah ada pembiaran dari kita, seolah olah kesannya seperti itu.
Tapi itu ketidakmampuan kita. Lah.
Baru sekarang kita rasakan kita betul-betul tidak punya landasan yang kokoh.
Sehingga apa pun bisa menyerang kita karena landasan tadi itu yang lalu kita rasakan menjemukan.
Sekarang yang menjemukan itu kita rindukan kembali.
Dengan katakan mungkin pola baru.
Saya ingin titip ke Kang Yudi bahwa nilai-nilai baru dalam Pancasila itu termasuk nilai budaya malu.
Nilai budaya mundur kalau tidak mampu kan.
Jadi dalam kekuasaan itu sebagai pejabat publik dia merasa salah dan melakukan kesalahan malu.
Ketika malu ya sudah cukup mundur. Gitu.
Itu yang dilakukan di Korea, di Jepang.
Nilai-nilai itu yang merupakan.
Implementasi juga dari nilai nilai Pancasila.
Bukan sudah mundur terus jadi maju lagi gitu.
Memalukan kalau itu.
Kita tidak bicara tentang jabatan tertentu.
Tapi yang begini.
Apa mungkin Bang Yudi bisa berikan gambaran ketika apa nantinya ini terbentuk?
Koordinasi dengan sejumlah kementerian-kementerian itu.
Apakah juga nanti ada evaluasinya?
Karena koordinasi, saya sudah koordinasi dengan ini, koordinasi ini.
Ya nggak tahu, sudah koordinasi aja.
Itu gimana gambarannya Bang Yudi kira-kira?
Kan ini dapur nih.
Dapurnya banyak sekali, bagus sekali.
Tapi bagaimana terdistribusikan ke meja meja?
Ke makanan, maksudnya ke kementerian kementerian lembaga.
Bisa lagi nanti disalurkan lagi ke meja meja yang lebih kecil di tingkat daerah dan lain sebagainya.
Iya, jadi kan ini lembaga ini tidak selakseriusnya BP7.
Kalau BP 7 zaman lalu kan sampai tingkat kabupaten.
Padahal ada itu kaki sudah ya, tangannya. Infrastrukturnya. Infrastrukturnya.
Kalau ini tidak, karena tadi kita jangan membuat lembaga-lembaga baru yang punya beban besar lah.
Jadi yang penting mengefektifkan KL KL yang sudah ada.
Dan ini semacam driving force-nya aja untuk memastikan bahwa program-program berjalan baik.
Dan kita melakukan assessment, melakukan training terhadap.
Kan sebenarnya di tiap-tiap KL juga ada bagian diklatnya dan lain-lain.
Jadi kita tinggal memantapkan lagi.
Tetapkan aja materi materinya supaya lebih baik yang seperti itu.
Jadi memang kedua ini memang ini setingkat menteri, tapi sebenarnya bukan menteri dalam arti.
Ini menteri menteri muda semacam yang tidak punya arm yang.
Bukan karena orangnya muda ya.
Kaki tangannya yang banyak ya.
Tapi yang membedakan BP 7 dengan ini, kalau dulu kan sepenuhnya negara.
Manggala-manggalanya juga pegawai negara.
Nah, kalau ini kekhasannya justru ini lebih mengakomodasi elemen elemen masyarakat.
Jadi unit ini dua tahap.
Pertama adalah Dewan Penasihat.
Macam majelis syuronya itu.
Tokoh-tokoh masyarakat, negarawan.
Itu nanti dipilih atau bagaimana?
Penunjukan begitu atau bagaimana?
Ya, jadi nanti orang-orang yang dianggap.
Mewakili unsur tokoh agama dan masyarakat.
Negarawan yang bekas bekas ya termasuk mungkin bekas presiden whatever, saya nggak ngerti.
Purnawirawan yang dianggap teladan lah.
Jadi pokoknya tokoh-tokoh masyarakat di level atas ini yang bisa merangkum, mewakili berbagai elemen bangsa di situ.
Yang punya kekuatan kekuatan pengaruh lah.
Ya, di masyarakat.
Baru di bawahnya adalah dewan eksekutif. Dan.
Dan nanti di bawah Dewan Eksekutif selain ada 5 deputi, ada kesekretariatan, juga ada manggala.
Manggala. Nah, Manggalanya juga, Manggala di sini adalah resource person, resource person.
Nah, beda dengan masa lalu di mana manggalanya sepenuhnya manggala negara.
Ini manggalanya pun berasal dari berbagai elemen masyarakat.
Dari budayawan, dari masyarakat media, dari seniman, dari.
Pendidik dan lain-lain.
Jadi kalau yang menatar misalnya nanti komunitas NU, ya tokoh dari NU.
Yang menatar komunitas Tionghoa ya tokoh dari Tionghoa.
Tapi tentu dengan dibekali oleh bahan bahan yang dapur tadi itu.
Supaya ada kesamaan. Gitu.
Baik, semoga ini membawa hasil positif bagi bangsa kita.
Tidak lagi memproduksi distrust seperti yang disampaikan Bu Wiwi, tapi memang memproduksi trust.
Sehingga arah pembangunan tidak hanya berlangsung saja fisik, tapi pembangunan-pembangunan nilai begitu ya.
Baik, terima kasih Bung Yudi Latif, terima kasih Mbak Wiwi telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News.